Ya, aku kenal mereka.
Pokoknya kamu tenang aja.
Aku pasti bisa jaga diri aku kok.
Aku pasti bisa hadapi ini semua.
Iya, aku percaya kok sama kamu.
Kalau kamu tuh bisa hadapin semua masalah kamu.
Tapi kalau kamu butuh bantuan.
Aku siap bantuin kamu.
Kayaknya aku harus bantu cari jalan yang terbaik buat Reva.
Kasian juga ya dia bertarung sendiri menghadapi masalahnya.
Sampai rumah juga.
Istirahat dulu deh bentar.
Tolong! Tolong! Ke mana orang? Tolong! Kenapa, Tan?
Mondi, suami tante sakit dah.
Pak.

Tante gak tau harus gimana deh.
Sakitnya di mana, Om?
Sebelah kanan bawah, aduh, gak kuat rasanya.
Saya juga gak tahu nih harus gimana, Tante.
Gini aja, kita bawa ke rumah sakit sekarang ya.
Pakai mobil suami tante aja deh.
Kita ke rumah sakit ya, Pak.
Biar saya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
turun turun om
Turun ya, Pak.
Aduh.
Sini.
tahan ya om ya
Aduh, Sabar ya, Pak.
aduh aduh aduh aduh
sabar ya pak
sabar ya pak
Tahan ya, Pak, kita mau ke rumah sakit.
Tante, sorry ya, ini aku harus ngebut, Tante.
Iya, Dek Mondi, nggak apa-apa.
Tahan ya, Pak ya.
Bentar lagi gitu.
Tahan om, tahan om.
Ya Pak ya.
Tahan ya.
Pak.
Cel, lu gak apa-apa, Cel?
Mereka kayaknya nggak apa-apa deh, Mondi.
Cepetan ya, Dek ya.
Ya, aku kenal mereka.

Kenapa sih mereka ngejar terus?
Aduh.
Enak. Baksonya biasa aja sih. Cuma makannya sama siapa dulu dong?
Willy. Assalamualaikum, Will. Dok, lu lagi sibuk gak? Wah, gue lagi sibuk banget nih,
Will, sibuk ngabisin bakso. Eh, baru ada apaan, Will? Gue lagi bingung nih, Dok. Nggak tahu gue harus ngomong sama
Siapa lagi? Gue lagi butuh dana buat pengobatan nyokap gue.
Nyokap gue kena gejala DBD. Dan hasil labnya trombositnya turun.
Dok. Jadi 150. Dok, nyokap gua harus diinfus, Dok. Buat naikin trombositnya. Harga infusannya pun.
Juga mahal. Satunya 350 ribu. Dan kalau

Dok.
Motor gua masuk bengkel, dia yang bayarin semuanya loh.
Serius lu, Dok?
Yaudah, Dok. Gue langsung hubungin Tristan aja ya.
Eh, lu punya kan nomor Tristan?
Yaudah, Dok, makasih ya, Dok ya. Assalamualaikum.
Kamu gak punya duit?
Terus kamu pinjam duit dari Tristan.
Aku sebenarnya mau kasih tahu kamu, tapi aku malu.
Udah doi, kamu tuh gak usah malu dong sama.
Aku kan pacar kamu, jadi iyalah pasti aku nerima kekurangan kamu.
Makasih loh kamu udah terima kekurangan aku.
Aku harap kamu terima kelebihan aku juga.
Kelebihan cinta ke kamu.
Oh.
Makan lagi. Makan. Mau beli berapa, Mas? Di.
10 deh.
Tan, lu sekarang lagi di mana ya?
Gue lagi beli durian buat gue bawa ke warung Bang Karim.
Kenapa emang ya?
Gak apa-apa kok. Nanti ketemuan di warung babi aja.
Nanti gue ke sana.
Oh gitu. Yaudah kalau gitu nanti kita ketemu di warung Bang Karim ya, oke?
Yaudah, thank you ya, San.
Taruh di motor deh.
Iya, terima kasih ya, Dek Mondi.
kalau enggak ada dek mondi tante enggak tahu
Tante gak tahu gimana nasib suami tante.
Terima kasih ya, Dek.
Ya ampun tante, gak apa-apa, sama-sama Tan.
Kan kita juga udah tetangga lama.
Mondi juga udah anggap tante sebagai keluarga Mondi sendiri.
Maaf nih Tan, aku gak bisa nungguin sampai Om selesai berobat, gak apa-apa ya?
Iya, nggak apa-apa, Dek Mondi.
Sekali lagi terima kasih ya, Dek.
Oke, salam buat Omen nanti, Om.
Ini aku lagi di rumah sakit.
Hah? Di rumah sakit? Siapa yang sakit?
Eh, nggak usah kaget gitu dong. Bukan aku yang sakit.
Yang sakit itu tetangga aku, Ray.
Ya ampun, Yang, kamu kan baru nyampe.
Padahal kamu nengok besok lagi aja, gak perlu sekarang. Kamu juga kan perlu istirahat.
Cie, perhatian banget sih pacar nih.
Rai, masalahnya tuh aku bukan jengukin dia.
Jadi gini, tadi waktu aku di rumah, baru aja mau masuk.
Tiba-tiba aku dengar suara orang minta tolong.
Pas aku samperin ternyata si Tante Yadi tetangga aku.
Kasian deh, suaminya tuh lagi kritis.
Dan dia butuh bantuan, akhirnya ya udah.
Aku tolongin dia, cuma nggak mungkin kan naik motor.
Jadi tadi aku bantuin pakai mobil dia.
Udah sekarang untung udah ditanganin sama dokter.
Ya udah deh kalau gitu sekarang.
Kamu pulang, kamu istirahat ya.
Kamu jangan capek-capek, ntar malah kamu yang sakit lagi.
Iya, bawel.